Pembangunan kereta LRT Koridor Kelapa Gading Velodrome Rawamangun sudah mencapai 56,9%.
Meski tersisa waktu 7 bulan lagi, PT Jakpro memastikan kereta ringan Kelapa Gading Velodrome
Akan selesai tepat waktu dan bisa dioperasikan pada Agustus 2018.
Beginilah kondisi terkini depo kereta Light Rail Transit Koridor 1 Kelapa Gading Velodrome.
Di Jalan Pegangsaan 2 Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Alat berat dan para pekerja bekerja maksimal demi mengejar target penyelesaian.
Depo kereta LRT ini akan menjadi stasiun pertama dan tempat kereta LRT menjalani perawatan berkala.
LRT Kelapa Gading Velodrome akan membentang sejauh 5,8 km.
Total nilai proyek LRT Kelapa Gading Velodrome mencapai 5 triliun rupiah.
Dana tersebut diambil dari APBD DKI Jakarta.
Direktur Utama PT Jakarta Propertindo Satya Hergandi menyatakan.
Proses pembangunan kereta LRT Kelapa Gading Velodrome sudah mencapai 56,9%.
Pada akhir Januari ini, ditargetkan semua pekerjaan bangunan sipil.
Dan sisa waktu akan difokuskan membangun 6 stasiun.
Dan pengerjaan sistem.
Satya menyebut faktor cuaca buruk menjadi kendala utama.
Dalam pembangunan proyek kereta light rail.
Transit. Kita memang mencari terus jalan bagaimana secara kreatif, secara engineering, value design gitu, untuk bisa tepat waktu. Udah berapa persen sih, Pak, progresnya? Progresnya tadi kan Anda udah dengar berapa tadi? 56,9 berapa tadi ya? Hampir 57%. Lalu Pak, kendala utamanya apa sih, Pak, dalam pengejaran penyelesaian ini? Iya, sejauh ini kalau yang kita rasakan, ya kalau kendala teknis.
Lapangan itu kan biasa, tetapi kendala utama yang kita rasakan terkait dengan cuaca. Karena ketika cuaca

kereta lrt kelapa gading velodrome akan membangun enam stasiun
Kereta LRT Kelapa Gading Velodrome akan dilayani 16 rangkaian LRT.
Rangkaian LRT akan berangkat setiap 10 menit.
Satya menegaskan harga tiket kereta LRT akan menerapkan konsep flexible pricing.
Sehingga bisa terjangkau oleh masyarakat umum.
Kereta LRT Jakarta ini menggunakan ukuran lebar rel standar gauge.
Yaitu berukuran 1435 meter.
Nah, ukuran ini lebih lebar jika dibandingkan dengan kereta komuter.
Ataupun kereta PT KAI lainnya yang hanya berukuran narrow gauge.
Yaitu 1067 meter.
jadi jika dipikirkan secologika jika berukuran lebih lebar seribu empat ratus tiga puluh lima
Tentunya diharapkan kereta LRT Jakarta ini lebih stabil dan juga diharapkan lebih aman.
Jika dibandingkan dengan standar narrow gauge.
Dan tentunya pengerjaan LRT Jakarta ini terus dikebut.
Karena diharapkan pada bulan Juni nanti bisa dilakukan uji coba.
Dan pada bulan Agustus 2018 bisa segera dioperasikan.
Arief Kurniawan, Jakarta.